Warga RW 004 Kelurahan Kenari, Kecamatan Senen, Jakarta Pusat kini merasa lega.
Karena kawasan tempat tinggalnya bebas dari predikat zona merah COVID-19.
Sebelumnya, dilansir dari situs corona.jakarta.go.id,
Ada 30 rukun warga atau RW di DKI Jakarta.
Yang termasuk dalam kategori zona merah COVID-19.
Yang tersebar di 28 kelurahan.
RW zona merah terbanyak berlokasi di Jakarta Pusat.
Salah satunya RW 004 Kelurahan Kenari.
Bahkan Kelurahan Kenari sempat menjadi wilayah yang memiliki
Laju infeksi COVID-19 paling tinggi di DKI Jakarta.
Tercatat pada 25 Juni lalu,
Laju incidence rate atau IR COVID-19 di Kelurahan Kenari mencapai
Tingginya laju infeksi COVID-19 di Kelurahan Kenari.
Membuat RW 004 sempat membatasi warga.
Dengan menerapkan sistem satu pintu sebagai akses keluar masuk.
Melalui program Wilayah Pengendalian Ketat atau WPK.
Namun sejak 11 Juli lalu,
Akses sejumlah jalan menuju RW ini kembali dibuka. Itu aksesnya itu karena kita sudah merasa bahwa kita ini sudah bisa mengendalikan serangan-serangan virus COVID-19 di wilayah kami.
Termasuk kita membuka akses jalan ke RSCM, akses jalan ke Raden Saleh. Aktivitas warga kembali normal setelah DKI Jakarta.
Memberlakukan PSBB transisi.
Pedagang makanan yang sebelumnya tutup kembali dibuka.
Warung-warung di permukiman memasang tirai pembatas.
Guna mencegah penyebaran virus corona.
Kelurahan Kenari terbilang sukses mengurangi angka kasus COVID-19.
Hingga 23 Juni.
Hanya tinggal 4 warga di kelurahan ini yang terinfeksi COVID-19.
Padahal sebelumnya sejak awal Maret,
Tercatat total ada 128 orang warga Kelurahan Kenari positif COVID-19.
Menekan angka kasus positif COVID-19 di kelurahan ini bukan tanpa kendala.
Bagaimana kita menerapkan stigma.
Di masyarakat bahwa COVID-19 ini bukan hal yang negatif.
Dan mungkin bukan yang memang harus didiskriminasikan.
Jujur, sebagai manusia biasa kita juga suka merasa ketakutan.
Sehingga kita untuk menerapkan itu kesulitan untuk mengevakuasi.
Ya, Kelurahan Kenari beberapa kali menggelar swab maupun rapid test massal.
Untuk menelusuri warganya yang terpapar virus corona.
Gencarnya kegiatan tracing berhasil menekan laju infeksi COVID-19.
Bahkan RW 004 yang sebelumnya memiliki angka kasus positif COVID-19
Terbanyak di Kelurahan Kenari.
Kini menjadi nol atau tak satupun warganya yang terpapar COVID-19.
Victor Pangaribuan, Angga Cita Kesuma, Jakarta.